Siswi sekolah dasar di Padang, Pariaman, Sumatera Barat meninggal dunia.
Usai mendapat perawatan selama 4 bulan akibat luka bakar yang diderita.
Korban diduga mendapat perundungan oleh temannya.
Seorang bocah perempuan berusia 11 tahun di Padang Pariaman, Sumatera Barat meninggal.
Usai 4 bulan mendapat perawatan akibat luka bakar 80.
Menurut keluarga, korban mendapat luka bakar akibat perundungan yang dilakukan oleh teman sekolahnya.
Korban mengalami luka bakar saat diminta wali kelasnya membakar sampah di area sekolah pada Februari lalu.
Akibat kejadian itu, korban sempat bolak-balik dirawat di rumah sakit dan menjalani sejumlah operasi.
Namun kondisi korban kian memburuk hingga akhirnya meninggal dunia.
Pihak keluarga melaporkan kejadian ini ke polisi.
Disuruh sama wali kelas, diinstruksikan untuk gotong royong bakar sampah di belakang gedung.
Sekolah. Tiba-tiba setelah disuruh tuh anak tuh ditinggal tanpa diawasi.
Kemudian dia buang sampah ke api yang sudah hidup, sudah nyala kan di tumpukan api itu.
Jadi Delia buang sampah, ada salah satu temannya bernama Rivel.
Dia merebut botol bensin ke temannya yang satu lagi.
Direbut langsung disemprotin ke arah Adelia.
Disemprotin ke arah Adelia, Adelia ni disambar api.
Rumah Sakit Umum Pusat M. Jamil Padang angkat suara soal kasus kematian bocah asal Padang Pariaman.
Yang diduga dirundung oleh teman sekolahnya.
Korban dikatakan telah menjalani operasi sebanyak 4 kali.
Pihak rumah sakit menjelaskan bahwa penanganan korban melibatkan sejumlah dokter spesialis.
Korban dirawat selama 5 minggu dan telah menjalani 4 kali operasi.
Sempat pulang ke rumah pada 19 Mei, kondisi kembali menurun drastis.
Kembali dirawat untuk ketiga kalinya hingga akhirnya pada 21 Mei 2024 meninggal dunia.
Dari sisi bedahnya kita sudah lakukan 3 kali demam, ya, mencuci lukanya, membuang jaringan yang terbakar itu.
Lalu yang operasi keempat mencangkul kulitnya.
Dan itu kita nilai, kita evaluasi setiap hari bahwa pertumbuhan cangkok kulit yang ditanam itu baik.
Dan lukanya tidak ada menanah sama sekali.
Itu makanya pertimbangan dokter bedah, pertimbangan dokter anak semuanya udah membaik.
Itu maka boleh pulang dan itu tinggal menunggu penyembuhan saja.
Penyembuhan itu bisa dilakukan melalui rawat jalan ke poliklinik.
Kemudian pasiennya langsung dirawat.
Dan terjadi memang sudah perburukan.
Mulai demam, kemudian kulitnya mulai berubah warna.
Dan itu pada saat itu keluarganya diberitahu.
Atas kematian korban, pihak keluarga akan menempuh jalur hukum untuk meminta pertanggungjawaban hukum.
Perkembangan dari kasus siswa yang meninggal akibat luka bakar di Padang, Pariaman, Sumatera Barat.
Sudah ada jurnalis Kompas TV Rio Yohanes di sana.
Keluarga melaporkan kejadian ini pada pihak polisian.
Bagaimana perkembangannya saat ini, Rio?
Ya, Gita dan juga saudara, untuk kasus Adelia yang tewaskan luka bakar akibat dibully.
Pihak keluarga sudah melapor ke pihak kepolisian.
Laporan sehari sebelum korban meninggal.
Tepatnya pada hari tanggal 21 Mei. Karena
Lapor ini memang pihak keluarga melaporkan terkait terduga pelaku yang melakukan penyiraman minyak kepada korban ketika proses pembakaran sampah dilakukan di halaman belakang sekolah.
Dan saat ini memang pihak kepolisian sudah melakukan penyelidikan dan sudah melakukan pemeriksaan dan pemanggilan.
Serta pengambilan keterangan terhadap tiga orang yang dalam ini masih pihak keluarga korban.
Ke depannya pihak kepolisian akan memanggil pihak sekolah.
Terutama guru olahraga, karena saat kejadian korban diketahui tengah berada di luar ruangan.
Yaitu belajar olahraga dan juga wali kelas serta teman-teman korban yang menjadi saksi ketika peristiwa itu terjadi.
Dan juga bisa saya sampaikan, Gita, bahwasannya dari pengakuan korban kepada pihak keluarga.
Saat korban dirawat di rumah pasca pemulangannya sepekan sebelum Idul Fitri tahun.

Kita melaporkan hal ini ke pihak guru, namun.
Dalam pihak guru hanya memberikan saran agar korban tidak bermain atau menjauhi teman laki-laki.
Rio, bagaimana, mengapa pihak keluarga baru melaporkan kejadian ini setelah
Ya, dalam hal ini memang pihak keluarga mengambil kebijakan keputusan untuk melakukan pelaporan karena mereka merasa ada pembiaran terhadap korban.
Dan karena memang korban mengakibatkan korban kehilangan nyawa pada saat kejadian.
Pihak keluarga masih fokus untuk melakukan perawatan korban.
Juga dalam perawatan ini pihak keluarga juga merasa kecewa dengan perawatan yang dilakukan di rumah sakit.
Dalam hal ini pihak keluarga merasa korban belum mendapatkan perawatan yang maksimal.
Seolah-olah mereka diabaikan oleh pihak rumah sakit.
Dan dalam hal ini memang pihak rumah sakit sudah memberikan keterangan bahwasannya.
Dalam melakukan perawatan korban itu sudah maksimal dan sesuai prosedur yang berlaku.
Korban dirawat dengan melibatkan banyak sekali.
Untuk melakukan perawatan dan sudah melakukan operasi. Dalam total perawatannya.
Yang tiga kali dia bolak-balik ini sudah ada lima kali operasi yang telah dilakukan pihak.
Terima kasih Rio Yanas atas laporan Anda langsung dari Padang Pariaman, Sumatera Barat.